Ada keanehan dengan Tante Anita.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

Tolonglah Anissa ya Allah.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
Kamu mau lari ke mana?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
Tante.
kamu dia biasa ya
Ya Allah, bebaskanlah hamba.
Ya Allah, tolonglah hambamu ini.
Ya Allah, tolonglah hambamu ini keluar dari musibah, ya Allah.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

Jauhkanlah hamba dari azabmu, ya Allah.
Hamba banyak dosa ya Allah selama ini ya Allah.
Hamba kurang beribadah mungkin padamu ya.
Ya Allah.
Ampuni hamba ya.

Gagal sebagai suami, ya Allah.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
Ampuni hamba ya Allah.
Hamba takut akan azab-Mu, ya Allah.
Tunjukkanlah jalan bagi hamba, ya Allah.
Tunjukkanlah jalan yang lurus.
Jalan yang kau ridhoi.
Maafmu ya Allah. Hanya atas kehendakmu ya Allah. Semua.
Akan menjadi benar ya Allah. Ampuni hamba.
Hamba gagal sebagai suami, ya Allah. Sekarang hamba telah berbuat dosa. Jangan jauhkan hamba darimu, Ya Allah. Mas. Mas, bangun dong, Mas.
Apa sih? Mas denger nggak?
Den? Tadi aku dan Maya mendengar suara orang menangis, Luke. Tapi
Nangis ya? Iya. Aduh, maaf ya, jadi mengganggu nih. Ya, maaf.
Jadinya ya, aduh, maaf banget ya. Jadi.
Oh, aduh. Jam berapa ya?
Aduh, saya ada janji nih sama bos, harus datang pagi-pagi. Pakai.
Sarung begini? Oh, enggak dong, saya pasti.
Mungkin kayak begini kan. Kalau gitu saya ganti.
Kok tumben, Mas, ke kantornya?
Pagi sekali. Ya, biasa lah.
Namanya juga bos kan. Kalau ada.
Maunya kita harus turuti.
Secepatnya. Iya kan? Kalau gitu sama dong sama.
Mas Deden. Saya ganti baju dulu ya.
Maaf sekali lagi.
Saya mengganggu. Ayo, Den, mari. Iya, Mas. Silakan.